Layar di belakang saya ada informasi penting soal kegiatan ibadah haji.
Memang ya, kalau kita hitung waktu, kini puncak haji kian dekat, tentu ini kesempatan berharga untuk terus beribadah di rumah Allah dan paling membahagiakan bagi jemaah.
Tapi dari 221 ribu calon haji asal Indonesia ada beberapa yang mengalami gangguan kesehatan, bahkan harus meninggal dunia di Tanah Suci.
Ini dia informasi duka yang kami dapatkan dari Kementerian Agama Republik Indonesia.
Ini merupakan daftar jemaah haji yang wafat pada 22 Agustus 2017 kemarin.
Duka tentu disampaikan untuk keluarga.
Selanjutnya ada pula informasi lain yang bisa kita pantau seputar haji.
Yang pertama dari Twitter, ada dua tweet yang kami pantau di sini.
Yang pertama dari Kementerian Agama Republik Indonesia di @kemenag_ri soal hasil sidang isbat yang menetapkan 1 Zulhijjah 1438 Hijriah bertepatan dengan hari Rabu hari ini 23 Agustus 2017.
Jadi kalau 1 Zulhijjah hari ini kalau dihitung ke depan itu artinya 10.
Zulhijjah akan jatuh pada tanggal 1 September 2017.
Itu artinya Hari Raya Idul Adha memang sesuai ya dengan kalender yang memang sudah ditetapkan oleh pemerintah.
Sudah saatnya nanti ada puncak haji di Padang Arafah sana, plus juga Idul Kurban ataupun untuk Anda yang memang melakukan kurban pada tahun ini.
Kemudian juga ada informasi lain ini viral dari Omar Salha di @o_salha.
This beautiful Indonesian #Hajj group waiting at immigration in Jeddah Airport Reside.
Jadi, Salha ini menggambarkan kepada kita semua ada antrian panjang dari calon haji asal Indonesia yang sedang mengantri visa di imigrasi dan ada terdengar seruan-seruan ataupun pujian untuk Nabi Muhammad.
Kita coba lihat bersama ya videonya seperti apa.
Ini dia nih, lantunan pujian dan salam untuk Nabi Muhammad terdengar di Bandara Internasional King Abdul Aziz, Jeddah, Arab Saudi.
Saya sampai merinding loh melihat.
Ini. Pujian ini dikumandangkan oleh jemaah calon haji dari Indonesia saat menunggu antrean yang cukup panjang di imigrasi.
Dan video yang telah beredar secara viral ini dibagikan kembali oleh akun Twitter milik Omar Salha.
Dan kalau semalam ya saya lihat itu sudah ada 14.000 netizen yang kemudian terus meretweet, memposting ulang, berkomentar soal betapa indahnya lantunan ini yang memang dilakukan oleh calon jemaah haji asal Indonesia.

ini video yang telah berada secara viral ini dibagikan oleh akun twitter milik omar salha